Istana Kepresidenan meminta pihak kepolisian melakukan proses hukum terhadap pendakwah Bahar.
Atas ucapannya yang dianggap menghina kepala negara.
Sebelumnya pendakwah Bahar bin Ali bin Smith dilaporkan karena melontarkan kalimat penghinaan kepada presiden.
Dengan menyebut presiden banci dan mengkhianati rakyat.
Kepala Staf Kepresidenan Muldoko menyampaikan ucapan pendakwah Bahar bin Ali bin Smith atau Habib Bahar.
Tidak boleh dibiarkan atau tidak patut dicontoh.
Pihak kepresidenan pun meminta kepolisian melakukan proses hukum terhadap Bahar.
Atas ucapannya yang dianggap menghina kepala negara itu.
Muldoko juga menyayangkan adanya ulama yang memberi contoh negatif dan menghina presiden sebagai lambang negara.
Ia menegaskan kebebasan berdemokrasi dilakukan dengan tetap merujuk pada batas yakni konstitusi.
Seorang pemimpin.
Agama itu harus memberikan contoh tauladan dalam ucapan, sikap, dan perbuatan.
Saya pikir itu sebuah hal yang tidak patut untuk disampaikan kepada publik.
Karena anak-anak kita akan melihat kalau perilaku dari seorang pemimpin seperti itu.
Pemimpin agama itu menurut saya bukan sebuah cermin yang bagus.
Saya pikir aparat penegak hukum mesti merespon.
Lambang-lambang negara, simbol-simbol negara harus dihormati.
Nggak boleh sembarangan seperti itu.
Sebelumnya, sejumlah orang melaporkan pendakwah Bahar bin Ali bin Smith ke Polda Metro Jaya.
Terkait dengan kasus dugaan penghinaan terhadap simbol negara.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Bahar Smith melontarkan pernyataan tentang Jokowi.
Dan tersebar di media sosial dalam bentuk video.
Cuplikan video itu pun menjadi viral.
Dalam ceramahnya, Bahar menyebut Presiden Joko Widodo banci.
Dan melontarkan ungkapan kebencian yang lain seperti menyebut Jokowi pengkhianat negara dan rakyat.
Saat ini Polda Metro Jaya telah menerima laporan yang disampaikan.
Sudah terhubung dengan Abdul Fikar Hajar, pakar hukum pidana Universitas Trisakti.
Selamat sore, Pak Fikar.
Selamat sore, Mas. Ya.
Pak Fikar, tentu Anda sudah mendengar dan juga sudah melihat visual atau video yang viral di media sosial.
Menurut Anda ini kasus ceramah yang berisi hinaankah atau ujaran kebencian ini?
Sebenarnya kategorinya ke mana nih Pak?
Apakah unsur pidananya masuk di sini atau bagaimana?
Yang pertama, memang saya sepakat ya bahwa tokoh masyarakat, apalagi umpamanya seperti penceramah ini.
Mestinya ya berkatanya atau dalam ucapan ucapannya itu harus dijaga gitu.
Sesuai dengan kehormatan yang dia miliki juga gitu.
Ketika dia menyatakan sesuatu yang.
Menyakitkan orang lain gitu ya, itu juga menjadi pertanyaan gitu.
Artinya apa benar orang ini berstatus sebagai apalah, umpamanya seperti itu.
Yang kedua, ya, saya nggak tahu apakah ucapan yang dia kemukakan itu.
Dia juga yang memviralkan di YouTube gitu.
Nah, tetapi kalau bukan, maka dia nggak kena undang-undang ITE.
Karena dia cuma mengucapkan di depan.
Banyak orang gitu.
Nah, kalau itu bisa dikualifikasi sebagai penghinaan gitu.
Penghinaan terhadap atau menyerang kehormatan orang lain.
Atau menuduhkan suatu hal yang dengan maksud supaya diketahui umum.
Nah, jadi yang ingin saya katakan adalah dia kena pencemaran nama baik.
Nah, dia bisa dikenakan.
Perbuatannya bisa dikualifikasi sebagai pencemaran nama baik.
Sebagaimana diatur dalam pasal 310.
Ya, itu satu.
Yang kedua, tadi saya mendengar Pak Muldoko.
Ini apa namanya, penghinaan terhadap lambang negara, presiden dan sebagainya.
Begitu tadi ya.
Nah, ini kalau menurut saya tidak tepat.
Karena pada tahun 2006 ya Mahkamah Konstitusi.
Dengan putusannya nomor.
Itu sudah menghapus ya pasal yang apa.
Melegalisasi penghinaan terhadap presiden.

134, 136, 137. Mendegradasi pasal-pasal itu menjadi tindak pidana yang bersifat aduan.
Jadi tidak ada lagi.
Umpamanya penghinaan terhadap presiden itu tidak ada lagi.
Presiden sama diperlakukan dengan warga negara biasa.
Dia harus mengadu, kemudian aduannya itu baru diproses oleh polisi begitu.
Nah, alasan Mahkamah Konstitusi waktu itu adalah.
Karena kenapa pasal ini 134, 136, 137 ya.
Penghinaan terhadap kepala negara itu sebenarnya asalnya dulu terhadap ratu gitu.
Ya, asalnya terhadap ratu dan.
Karena dianggap pejabat negara atau ratu itu tidak sibuk.
Itu tidak bisa melaporkan sendiri.
Maka ini statusnya sebagai tindak pidana biasa.
Tindak pidana biasa artinya.
Tanpa pelaporan pun polisi bisa bertindak gitu.
Atas nama hukum.
Dia bisa bertindak menerapkan pasal 134, 136, dan 137 itu tadi.
Tetapi oleh Mahkamah Konstitusi kemudian itu dirubah.
Karena sekarang kemajuannya sudah begitu maju.
Dunia kita. Karena itu sekarang laporan lewat SMS pun bisa gitu.
Menurut Mahkamah Konstitusi seperti itu.
Karena itu kemudian diturunkan gradasinya dari tindak pidana biasa.
Menjadi tindak pidana aduan.
Artinya tetap harus diadukan oleh presiden.
Ya, atau oleh siapa pun yang merasa dicemarkan nama baiknya.
Nggak ada lagi sekarang apa namanya.
Kalau dikaitkan dengan lambang negara,
Lambang negara itu bendera dan Garuda Pancasila itu gitu loh ya.
Presiden itu tidak termasuk di dalamnya gitu. Kalau
Kalau mengacu pada undang-undang tentang lembaga lembaga negara.
Ini terhadap siapa yang langsung mengemukakan di muka umum itu.
Si penceramah itu Habib siapa tadi.
Itu bisa dikenakan pasal 310 atau 310.
Itu ya pencemaran nama baik secara langsung gitu.
Dan ini harus diadukan.
Yang kedua, ketika ini menjadi viral di media sosial, di YouTube gitu ya.
Maka harus dicari siapa yang menyebarkan ini gitu.
Yang menyebarkan inilah yang kena undang-undang ITE gitu loh.
Jadi bukan orang yang kecuali memang si Habib itu sendiri yang menyebarkan, ya.
Menyebarkan di media sosial.
Dia bisa kena juga itu.
Undang-undang ITE itu.
Tapi kalau bukan dia yang menyebarkan.
Maka pihak-pihak atau orang yang bertanggung jawab menyebarkan apa?
Ceramahnya itulah yang di YouTube atau di media sosial lain yang bertanggung jawab gitu.
Nah, baru dia yang kena pencemaran.
Mencemarkan nama baik seseorang. Gitu.
Bisa diproses melalui undang-undang ITE.
Tapi kalau memang bukan penceramahnya sendiri ya yang memviralkan di media sosial, dia nggak kena.
Dia hanya kena 310 pencemaran nama baik sebagaimana diatur oleh Kitab Undang-Undang Hukum Acara Hukum Pidana.
Pak Fikar, kalau saya sepakat mungkin memang ini adalah deliknya aduan.
Kalau kemudian korban atau di sini adalah Presiden Jokowi tidak memberikan laporan.
Artinya ini tidak akan diproses secara hukum begitu.
Tapi kemudian bagi pihak yang menyebarkan ini justru bisa dijerat dengan undang undang yang berlaku.
Apakah ini tidak memperlihatkan hukum yang kontraproduktif begitu?
Bagaimana Anda melihat ini?
Gini, bagi yang menyebarkan ya itu.
Kalau menurut saya bisa dijerat pakai pasal 27 ayat 3 ya, Undang-Undang ITE.
Karena dia menyebarkan melalui informasi elektronik.
Ya, atau dokumen elektronik gitu.
Nah, dia kena. Tetapi ya sejak terakhir ada perubahan di dalam Undang-Undang ITE ini.
Dirubah ancaman yang tadinya 6 tahun menjadi 4 tahun.
Ya, kemudian delik biasa itu menjadi juga delik aduan juga yang apa elektron ITA itu.
Jadi sebenarnya sama.
Ini sama-sama pencemaran nama baik, yang satu melalui langsung.
Yang satu melalui ICA.
Dan dua-duanya delik aduan sebenarnya gitu.
Ya, artinya ini pihak yang melakukan ujaran kebencian dan penghinaan tersebut.
Jika tidak dilaporkan dan kalau mereka atau pihak tersebut dengan meminta maaf saja.
Artinya kasusnya bisa selesai.
Sementara untuk yang menyebarkan ini akan ada proses proses hukum yang harus dilewati begitu.
Apakah ini fair begitu, Pak Fikar?
Ini kalau menurut saya.
Nggak bisa dikualifikasi sebagai ujaran kebencian.
Dalam pengertian berita bohong yang disebarkan gitu.
Atau berita bohong yang berdasarkan apa namanya?
SARA, suku, agama, ras, dan antar golongan.
Jadi tidak ada pasal yang biasanya gitu.
Tetap ini dua-duanya harus ada aduan, ya.
Baik terhadap pelaku langsung ya.
Penceramah itu maupun kepada yang menyebarkan ya.
Dia kenanya pasal 27 kalau menurut saya.
Bukan dia menyebarkan berita bohong berdasarkan sara untuk mengadu domba.
Bukan itu, bukan hoax itu gitu.
Bukan hoax dalam pengertian itu.
Bukan berita bohong gitu.
Tapi dia menyebarkan ada peristiwa ini.
Peristiwa yang sebenarnya apa namanya.
Mencemarkan nama baik orang, menghina orang lain, dia sebarkan.
Jadi dia kenanya sebenarnya pasal 27 ayat 3 itu.
Undang-Undang ITE.
Jadi nggak ada proses langsung.
Tetap kalau menurut saya prosesnya harus melalui aduan.
Apakah itu aduannya melalui presiden memberi kuasa kepada Pak Muldoko itu.
Kemudian Pak Muldoko melaporkan lewat WA atau lewat SMS, itu nggak ada masalah itu. Gitu.
Kalau kita mengacu pada kasus yang sama, ini akan berujung ke mana nih proses penyelesaian hukumnya, Pak Fikar?
Ya, penyelesaian apa proses penegakan hukum itu penyelesaian bahwa ini adalah tindak pidana pencemaran nama baik sebenarnya.
Penghinaan sebenarnya itu.
Cuma kan itu tadi yang saya bilang, sudah ada perubahan paradigma hukum pidana.
Bahwa tidak ada lagi pasal tentang penghinaan presiden gitu.
Sehingga tidak tindak pidananya pun sudah bukan tindak pidana biasa. Dia tindak pidana pun tidak.
tindak pidana pun tindak pidana aduan gitu
Pertanyaannya ke mana ujung penyelesaiannya, ya tergantung si pelapornya, si pengadunya.
Kalau pengadunya mau mengadukan ya dia harus diproses gitu.
Oke, baik. Terima kasih.
Abdul Fikar Hajar, pakar hukum pidana Universitas Trisakti, terima kasih.